Ayo cepat. Seperti hari ini.
Saya belum ada kepeng, Tuan.
Karena dagangan saya juga belum laku.
Kau berani membodohi aku?
Di bawah naungan kepala prajurit Sukamana. Dan saya takut sama kepala prajurit Sukamana.
Kurang ajar. Ini tidak bisa dibiarkan. Hal ini akan mencemarkan nama baik kerajaan Sukamana.
Ini tidak bisa dibiarkan. Seperti Belum dapat kepeng, Tuan. Banyak omong. Cepat. Iya, Pak.
Apa ini? Tambahin. Belum ada lagi tuh. Ah! Guru! Itu dia orang yang tadi membuat onar. Aku sangat kesal melihat.
Ini semua. Kalian tetap di sini. Cepat, Paman, hentikan perbuatan Paman.
Siapa kau berani-berani mengajari aku?
Yang paman lakukan itu adalah perbuatan yang buruk. Paman tidak boleh berkehendak sewenang-wenang.
Diriwayatkan oleh Abdullah bin As-Sa'ib bin Zaid dari kakeknya radhiyallahu anhu, ia pernah mendengar.
Baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, janganlah seseorang di antara kamu.
Mengambil barang saudaranya.
Tidak dengan main-main, tidak pula sungguhan. Dan barang siapa orang yang mengambil tongkat saudaranya.
Maka hendaklah ia mengembalikan.
Hei, siapa yang berani ikut campur urusan?
Paman tidak perlu siapa tahu.
Diriku. Yang jelas, apa yang paman lakukan di sini adalah perbuatan yang buruk. Paman, paman adalah kepala.
Prajurit di sini. Paman harusnya melindungi rakyat, bukan merampas harta rakyat. Kau jangan
Menasihatiku. Aku menantang tarung. Sungguh, aku tidak menginginkan pertarungan ini. Tapi kalau
Aku tak menerima tantangannya, maka para pedagang ini pasti akan terus sengsara. Kenapa kau diam? Hah?
Ke mana aku harus mencari putraku Kian Santang?
Hatiku mengatakan kalau aku harus menuju utara untuk menemukan putraku Kian Santang.
Sekarang kau ingin kabur.
Ini adalah Nimas Kedasi.
Akan aku berhentikan kalian.
Rakyat dan pedagang.
Jika kalian menemukan.
Prajurit-prajurit jahat seperti ini lagi.
Segera laporkan ke istana.
Aku akan segera bertindak.
Akan melindungi kalian.
Dan melindunginya.
saya akan berhentikan kalian
kami akan berhenti
kami akan bekerja